M, K, dan S hanya bisa tertunduk lesu saat dihadirkan di depan awak media.
Dalam jumpa pers gedung Direktorat Reserse Kriminal Umum Polda Metro Jaya Selasa siang.
Ketiganya merupakan pelaku pembunuhan terhadap seorang ustadz yang terjadi di kawasan Tangerang, Kota Banten beberapa waktu lalu.
Kabid Humas Polda Metro Jaya Kombes Pol Yusri Yunus mengatakan M adalah otak pembunuhan.
Sementara K merupakan eksekutor dan S sebagai joki.
Polisi menjelaskan motif tersangka M karena dendam terhadap korban.
Pada tahun 2010 yang lalu. Korban yang merupakan seorang paranormal.
Menyetubuhi istri pelaku saat akan memasang susuk kepada istrinya.
M kemudian menyewa jasa K dan S untuk membunuh korban dengan imbalan uang sebesar 60 juta rupiah. Kemarin pernah dilaporkan ke kantor Pemkab kami.
Tahun 2010 yang lalu. Pada saat itu istri daripada tersangka M ini.
Berobat kepada korban.
Yang kerjanya sebagai paranormal.
Masang susuk pada saat itu.
Tetapi yang terjadi adalah
Sementara itu, Direktur Direktorat Reserse Kriminal Umum Polda Metro Jaya menyatakan
Korban bukanlah seorang ustadz, melainkan seorang paranormal.
Hal ini diperkuat dengan keterangan saksi dan buku tamu yang berada di rumah korban.
Jadi saya tekankan di sini bahwa korban adalah paranormal.
Peristiwa pembunuhan tidak terkait predikatnya dalam kapasitas ustadz.
Karena memang bukan ustadz.
Jadi ustadz, dipanggil ustadz oleh lingkungan sekitarnya adalah ketika dia menjadi ketua majelis taklim saja. Bang, tangan bang.
Dari hasil pengungkapan ini,
Petugas kepolisian turut menyita sejumlah barang bukti.
Di antaranya adalah rekaman CCTV.
Sepeda motor, senjata api, baju, helm, dan spray.
Kepolisian masih terus mengejar pelaku lain yang berinisial Y.
Yang bertugas mencari eksekutor untuk melakukan pembunuhan.
Para tersangka yang sudah ditangkap dikenakan pasal 340 tentang pembunuhan berencana.
Dan pasal 338 tentang pembunuhan.
Dengan ancaman maksimal hukuman mati.
Badru Zaman, Jakarta.